Gak apa-apa.
Mas Ramli kenapa?
Si Linda sama si Bob.
Pasti buka mulut tentang barang-barang haram itu.
Kalau mereka tidak buka mulut.
Pasti polisi tidak akan pernah tahu rumah gue.
Tadi adekmu nangis nggak?
Ade nangis sebentar, Bu.
Sekarang kamu tidur ya sayang ya.
Ibu juga tadi nggak dapat uang.
Baru kita pergi dari sini.
Ya udah, sekarang kamu tidur, sayang.
Nggak tahu, Bu.
Yaudah, sekarang kita pergi ya.
Ibu. Tolong, tolong. Ibu, bangun, Bu.
Ibunya kenapa? Kenapa?
Kasian banget. Kenapa dia?
Kasihan banget. Saya tahu, Bu.
Mana sih orang-orang?
Astagfirullah.
ibu jangan lalang
Intan, kenapa ini, Bu?
Bagaimana kondisi Intan, dok?
Kondisinya sangat lemah.
Dia banyak menerima tekanan batin.
Dan dia perlu istirahat total.
Saya harap dengan istirahat total dia lekas sembuh.
Sebenarnya apa penyakitnya, dok?
Itulah efek dari tekanan batin yang ia terima.
Dia menderita penyakit radang usus dan paru-paru basah.
Saya berharap dengan dirawat di rumah sakit ini secara intensif.
Intan lekas sembuh.
Boleh saya lihat Intan, dok?
Kak.
Ibu nggak apa-apa.
ibu hanya tidur
Kan, Kak? Enggak, sayang.
Gak apa-apa. Ibu hanya tidur.
Lihat.

Lagi tidur.
Kebetulan aku melihat kamu pingsan di pinggir jalan.
Untung aku pernah melihat Pina.
Jadi saat dia nangis, aku berhenti.
Terima kasih, Anton.
Tapi sama Allah.
Karena Allah yang mengatur pertemuan kita.
Kamu memang orang yang baik.
Kamu udah nyelamatin hidup aku.
Saya hanya perantara.
Tapi semua sudah diatur sama Sang Maha Kuasa.
Jadi sekarang kamu mohon ampun.
Dan kamu harus janji untuk hidup dalam kewajaran ya.
Maha besar Engkau ya Allah.
Telah mengembalikan kehidupanku.
Dan anak-anakku. Aku mohon kepadamu, ya Allah.
Bukakanlah pintu ampunan dan taubatmu untukku.
Tidak ada daya dan upaya untuk melawan kezaliman dan kejahatan.
Ampunilah kekhilafan hamba.

Intan.
Ayo, masuk.
Apa ini, Mas Anton?
Mas Ramli kenapa?
Iya, Nak.
Ini anak.
Maafkan Bapak.
Mas Ramli.
Sakit karena.
mas ramli kenapa
Mas Ramli.
Mas.